Ya, kita lanjutkan Insight. Sejak akhir tahun 50-an.
Bulu tangkis atau badminton menjadi salah satu cabang olahraga yang mengangkat nama Indonesia di kancah dunia.
Nah, sejauh mana upaya untuk terus menumbuhkan bibit-bibit atlet bulu tangkis?
Kita akan ulas lebih dalam bersama Yuni Kartika, humas dari PBSI.
Dan pelatih pelatnas bulu tangkis Richard Mainaky.
Halo Bung Richard dan juga Yuni, apa kabar?
Ini pasti bangga.
Reaksinya pertama ini kan Richard sebagai pelatih pertama kali melihat performance-nya All England dan ternyata menang, apa?
Ya, pertama ya saya langsung bersyukur sama yang di atas.
Dan itu satu.
Kebanggaan yang luar biasa.
Tapi sempat kaget bahwa mereka menang atau?
Seperti yang lebih kaget di semifinal.
Karena itu saya lihat lebih partai finalnya di semifinal.
Jadi kalau ketemu di final itu lebih chance saya udah yakin bahwa dia akan juara.
Dari situ udah mulai yakin ya.
Tapi pas melihat performance mereka melawan pasangan dari Denmark itu.
Bagaimana, Richard, yang mereka lakukan itu?
Ya, saya sedikit terkejut karena mereka baru tampil di final di event ajang yang luar apa.
All England yang begitu bergengsi, mereka bisa main tanpa terbeban.
Dan dari segi cara mereka bermain pada saat itu, menurut Richard bagaimana?
Ya, saya rasa saya lihat memang wajar karena mereka sudah lihat videonya.
Udah pelajari, jadi diterapin semua itu.
Dan saya sudah instruksi dan itu bisa mereka jalankan dengan baik.
Biasanya katanya kan pemain itu tidak ada apa-apanya tanpa pelatihnya.
Coach ini memang penting ya dari kesuksesan itu.
Bagaimana selama ini melatih mereka, menjadi coach mereka ini?
Pasangan yang mudah untuk diatur, dilatih?
Pasangan yang ideal atau apa kira-kira yang mereka miliki yang lebih dari?
Yang khusus Prevent DB ini hampir tidak ada masalah ya.
karena mereka punya komitmen dan disitu mereka bisa melakukan hal yang baik dan baik juga

Khususnya lebih spesialis di ganda campuran ya.
Dari Tontowi sampai ke pemain-pemain muda tuh hampir tidak ada masalah.
Karena saya punya satu disiplin harus yang kuat.
Senang nih dengarnya, tidak ada masalah.
Semuanya. Kalau begitu kita harapkan nanti turnamen-turnamen ke depan pokoknya tidak ada masalah ya.
Yuni pasti dari PBSI.
Apa nih perasaannya dan signifikansinya dari kemenangan All England ini bagi PBSI?
Ya, bagi kami selain mengejutkan dengan gelarnya.
Kita juga melihat berarti program yang kita buat itu sudah benar.
Artinya apa, Mbak? Tadinya kan memang ini pemain pelapis.
Bukan pemain yang diharapkan menjadi juara. Ya.
Artinya regenerasi kita berjalan dengan baik.
Di tunggal putra sudah ada.
Lalu di ganda campuran.
Jadi kemenangannya ini insight-nya banyak buat kita.
Satu adalah kebanggaan.
Artinya mereka sudah bisa mendampingi si Owi Butet untuk maju ke Olimpik.
Yang kedua adalah regenerasi kita berjalan dengan sesuai yang kita harapkan.
Tapi perbedaannya dengan cara yang melatih mereka.
Dan dibanding dengan dulu dulu.
Seperti apa? Apa yang dilakukan yang berbeda?
Sehingga membuahkan hasil lah istilahnya.
Secara cara melatih pasti beda, Mbak.
Karena sistem permainannya juga berbeda.
Kalau dulu kan zaman kita pindah bola, pindah bola.
Kalau sekarang rally point.
Berarti setiap kesalahan adalah poin.
Baik bagi lawan maupun bagi kita.
Ini sangat mempengaruhi dari segi.
Sangat mempengaruhi, Mbak.
Artinya apa? Stresnya itu tinggi sekali.
Semua unggulan 1 dan 2 kalah.
Nggak ada yang maju ke final.
Kenapa kira-kira begitu?
Karena memang sistem rally point ini membuat segala sesuatunya bisa terjadi.

Tetapi di lapangan itu ya Kak Richard ya.
Cara mereka berpikir seperti Kak Richard bilang.
Itu dia tidak ada beban.
Untuk sampai menjadi juara All England.
Biasanya pelatih atau anak-anak itu.
Merasa kalau sudah.
Mengalahkan unggulan misalkan.
Nanti main lagi bisa ada beban.
Tapi saya melihat Pravin Debbie.
Kemarin lewat ujiannya, ujian mentalnya loh, Mbak.
Ini yang paling penting menurut kita.
Mereka masih muda dan juga relatif tidak ada beban.
Karena mereka juga tidak diunggulkan istilahnya.
Mereka peringkat.
Tapi kan ke depannya pasti sudah mulai ada harapan.
Karena nama mereka sudah disebut-sebut.
Dan mereka sudah dalam radar.
Nah, ke depannya akan ada perubahan dalam membentuk.
Apalagi karena tahun ini.
Harus ikut olimpiade lah ya istilahnya.
Bagaimana dari segi.
Pelatihan yang akan diberikan?
Yang jelas untuk dari kepelatihan sendiri saya tidak ada perubahan ya.
Tapi kualitas dan.
Persiapan latihan tuh.
Akan saya lebih tingkatkan.
Pelajari dan ini.
Buat mereka nanti di Olimpiade.
Jadi lawan itu pasti lebih siap.
Jadi intinya saya harus.
Harus lebih siap juga ya, harus lebih strict, lebih disiplin lagi.
Pokoknya tidak ada masalah.
Dan tidak yang penting konsisten.
Bisa banyak kita harapkan.
Untuk Olimpiade bulan Agustus ini.
Yuni untuk mendapatkan.
Emas lah, karena ya cita-citanya.
Emas. Kita terakhir emas Olimpiade.
Saya ingat Susi Susanti, Alan Budi Kusuma.
Tahun 92 di Barcelona dan juga.
Tahun 2008 ya, ini lebih dari.
Tahun yang lalu ya.
Betul, betul, Mbak. Dan
Memang persiapan harus dilakukan.
Semaksimal mungkin sampai bulan.
Agustus menjelang Olimpik.
Yang jelas dengan hasil-hasil yang kita
Capai sekarang, kita yakin atau kita.
Mempunyai satu tekad.
Untuk merebut dua medali.
Emas ya, Mbak, di Olimpik.
Tapi ini bisa jadi beban juga kan bagi para pemain.
Menjadi pemain ya sudah mempunyai.
Satu resiko ya, Mbak, untuk memang buat apa dia.
Berlatih kalau dia tidak mencapai.
Achievement tertinggi dan ini memang.
Tantangannya di Olimpik. Yang penting kita melihat.
Tim, kerjasama tim.
Pengurus, pelatih semuanya ini.
Harus sinkron sehingga.
Memacu anak-anak untuk.
Berasa nyaman untuk mereka.
Persiapkan diri untuk menjadi juara nanti.
Dan ini dengan kemenangan seperti ini.
Membawa angin baru sendiri ya bagi.
PBSI. Ada perubahan mungkin?
Dalam Sudah ini Mbak, dua kali.
Terbukti. Jadi pada saat.
Piala Thomas di
Hyderabad, India, itu kita menurunkan.
Pemain muda di final.
Itu pemain muda, jadi bukannya.
Yang Tommy Sugiarto yang turun, tapi pemain.
Pemain muda yang kita yang ada di
Pelatnas dan kita mampu menang dan menjadi juara.
Satu bukti. Lalu.
Praven Debbie. Yang betul kata Mbak, memang.
Seharusnya kita kaget juga ngelihatnya.
Wih, performance-nya luar biasa.
Di semifinal lawannya itu sudah 7 kali menang. Iya.
Ya, kan, luar biasa.
Zan itu yang dari Tiongkok ya.
Dan juga yang Denmark kan lawan mereka.
Kan luar biasa mereka bukan.
Bukan lawan yang.
Bukan siapa-siapa. Nah.
Tapi melihat dari
Performance mereka di All England ini kira-kira.
Keunggulan ya kedua.
Yang beda lah. Apalagi kan di Denmark.
Dengan kita akan bahas.
Posturnya saja kan sudah beda.
Kemudian yang pasangan Chinese.
Atau Tiongkok kan beda.
Juga berbeda. Apa keunggulannya?
Mereka miliki berdua.
Keunggulan Praveen sama Debbie kemarin saya lihat dari segi pertahanan.
Tapi lebih unggul kepada Debbie sendiri main di depan.
Lebih ngebatasi bola-bola supaya.
Si Pravin sendiri bisa melakukan serang.
Jadi begitu dapat serang.
Dengan variasi chop.
Nah, itu membuat lawan agak bingung. Iya.
Itu saya lihat juga memang.
Agak wah Sering mati itu.
Cari ke mana celah kayak begitu.
Ini bagian dari strategi yang diajarkan oleh.
Iya, emang kita lihat video.
Yang perempuan dari Denmark itu si.
Tegang dan panik. Padahal kan.
Mereka sudah pernah bermain.
Tapi kan kita ada punya pola-pola yang kita udah pegang, kita rubah.
Oh, jadi khusus untuk All England ini.
Ada perubahan dari strategi itu sendiri ya?
Iya, untuk pemain-pemain tertentu itu.
Kita ada rubah polanya.
Nah, secara tim supaya membuat mereka klop.
Dan chemistry-nya itu jalan.
Bagaimana Richard, apa yang
Sehingga semuanya itu complementary.
Gitu. Oh, kalau di latihan itu saya.
Habis latihan dia kita selalu kumpul berdua.
Dan kalau saya bilang selalu di.
Di pertandingan tuh mereka harus saling.
Harus makan bersama, ngobrol.
Tapi lebih penting di Batudatian itu.
Setelah saya latihan.
Saya panggil berdua, kita ngobrol.
Tapi semua ini kan semua teamwork ya.
Kalau PBSI sendiri misalnya mencari pelatih.
Dan juga menyiapkan.
Lingkungan yang nyaman.
Bagi para atlet untuk bisa berlatih.
Dengan kualitas yang tertinggi.
Itu bagaimana, apa strateginya?
Apalagi dengan Olimpiade ini kan mau tidak mau ya harus.
Betul betul serius ya, Yuni ya.
Iya betul, Mbak, dan kita memang sudah menyiapkan diri.
Sedemikian rupa. Kalau untuk di pelatnas.
Tentu saja kita membuat suasana latihan.
Lebih nyaman, artinya.
Memang juga kita tidak membiarkan.
Media untuk datang setiap hari sekarang.
Kita batasi juga. Ya.
Dan yang terutama yaitu.
Kebersamaan antara sinkronisasi pelatih fisik.
Memang yang memimpin pelatih teknik. Ini harus
Ada pelatih fisik, ya nutrition.
Dan semuanya itu kita upayakan.
Untuk kebutuhan setiap atlet terpenuhi.
Karena setiap atlet itu berbeda, Mbak.
Treatmentnya. Nah, itu yang kita
Terus tingkatkan supaya mereka mendapatkan.
Performance terbaik ketika mereka bertanding.
Oke, ya kita istirahat sebentar ya.
Yuni dan juga Richard.
Indonesia memang memiliki potensi.
Untuk berjaya kembali.
Di kancah bulu tangkis dunia.
Nah, bagaimana masa depan bulu tangkis Indonesia?
Dan apa saja tantangannya?
Pembahasannya akan kita lanjutkan setelah informasi.
Yang berikut ini.